Indonesia merebut dua gelar juara di ajang Hong Kong Open 2023 lewat ganda putri Apriyani Rahayu, Siti Fadia Silva, serta tunggal putra Jonatan Christie.
Tunggal putra Indonesia Jonatan Christie berhasil keluar sebagai juara Hong Kong Open 2023 usai mengalahkan wakil Jepang Kenta Nishimoto secara dramatis dengan 12.
Pada babak final Hong Kong Open 2023 yang berlangsung pada Minggu sore kemarin waktu Indonesia Barat.
Jonathan sempat berada di bawah tekanan setelah kalah 12-21 di set pertama.
Namun pebulu tangkis 26 tahun itu tampil tenang dan berhasil mengendalikan keadaan hingga mengunci gelar juara berkat kemenangan di dua set tersisa.
Ya pasti pantang menyerah lah, karena Kenta pemain yang sangat-sangat ulet.
Sangat-sangat nggak gampang dimatiin.
Ya tahu juga kemarin Ginting, betapa Ginting pemain yang nyerang begitu bagus, tapi dia bisa menahan semua serangannya.
Dan saya rasa itu nggak mudah lah lawan Kevin.
Sementara itu kemenangan juga diraih ganda putri Indonesia Apriyani Rahayu, Siti Fadia Silva Ramadanti.
Apri dan Fadia yang tampil pada Minggu siang di final ganda putri menghadapi pasangan Malaysia Tan Perli Tina Murali.
Saran, Apri juga Fadia harus melalui pertandingan 3 set untuk meraih gelar juara dengan keunggulan 14-21, 24-22, dan 21-9.
Namun sayangnya Indonesia gagal melengkapi gelar juara di sektor ganda putra setelah pasangan Leo Daniel kalah di final dari ganda Denmark, Kim Astrup dan Anders Rasmussen.
Yang pertama-tama terima kasih Pak Dia, terima kasih Mas Pras, terima kasih semua.
Masyarakat Indonesia yang dukung saya dan Fadia. Kami bersyukur dengan hasil hari ini.
Kami kembali lagi. Sekiranya ini bisa membawa kami untuk terus percaya diri dan terus memberi prestasi terus untuk diri kami. Ya itu sih, kami sangat senang.
Kesuksesan Indonesia merebut dua gelar juara di Hong Kong Open diapresiasi oleh Presiden RI Joko Widodo.
Melalui media sosial pribadinya, Presiden Joko Widodo memberikan ucapan selamat kepada tim bulu tangkis Indonesia yang mengakhiri
Gelaran Hong Kong Open dengan dua gelar juara dan satu runner-up.
Bukan hanya memberikan selamat kepada atlet yang meraih juara, namun Presiden Joko Widodo juga mengapresiasi perjuangan seluruh atlet bulu tangkis yang mengharumkan nama bangsa di kancah internasional.